Anggota Komisi 8 DPR RI Marwan Dasopang merespon data yang dikeluarkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Terkait 40 ribu lebih jemaah umroh asal Indonesia yang belum kembali ke tanah air.
DPR mengingatkan resiko deportasi bagi jemaah tanpa visa haji resmi.
Dari data jemaah umroh Indonesia yang belum kembali ke tanah air,
DPR menduga mereka akan melanjutkan ibadah haji namun tidak mengikuti jalur resmi.
Menurut Marwang Dasopang, tindakan ini beresiko jemaah tak bisa menjalankan wukuf di Arafah dan rangkaian ibadah haji.
Mengingat Kerajaan Arab Saudi sudah memperketat aturan masuk ke Tanah Suci.
Untuk itu DPR meminta petugas penyelenggara haji untuk menyisir jemaah dengan visa ziarah.
Ada 40.000 jamaah yang belum pulang sampai di pelaksanaan.
Diduga 40.000 ini akan memanfaatkan tinggal di sana untuk melaksanakan ibadah haji.
Imigrasi menahan orang tidak boleh berangkat, bisa ziarah di bulan-bulan haji.
Meminta polisi nanti untuk memproses hukum bagi yang tidak punya travel mengajak orang untuk berangkat.